Ketawa. Kamu ngapain sih? Ngikut-ngikutin suara ketawanya? Ya kan memang semalam.
Usah diikut-ikutin, mau ngapain sih kamu? Ah. Nggak usah ikut-ikut. Sakit atuh, Kum. Silakan duduk, saya mau naruh sapu.
Alhamdulillah, Kang, disetujui sama Pak Kades.
Alhamdulillah ya Allah. Jadi nikah.
Maaf, Pak, maaf, Pak.
Iya, tapi jumlahnya tidak besar.
Itu mah udah besar, Pak.
Bapak bikin deg-degan aja.
Bisa ai Bapak.
Maaf saya kalau pagi-pagi memang selalu begini repot.
Gak apa-apa, Bu.
Gak usah masuk, saya cuma sebentar kok di sini.
Saya cuma mau tanya sama Bu Yola.
Kira-kira Bu Yola udah denger belum ya?
Tentang isu yang setan itu, Bu?
Oh iya dok, saya sudah dengar.
Nanti siang saya akan datengin semua anak-anak.
Dan saya akan beri pemahaman ke mereka semua.
Supaya mereka nggak takut lagi ada dalam rumah.
Itu dia maksud kedatangan saya ke sini, Bu.
Karena menurut saya.
saya harus berhati hati
Ke depannya itu akan ada masalah kalau misalnya anak-anak itu akan takut sendirian di dalam rumah.
Soalnya bapak bapaknya sibuk berada di luar rumah.
Iya betul, Sus.
Namanya juga dunia terbalik.
Ya udah kalau gitu saya pamit dulu ya, Bu.
Pasti membutuhkan perabot.
Ada tuh Bu Ipana.
Pasti Bu Ipana memerlukan perabot.
Berapa ini, Mang?
Sekalian sama embernya.
Saya beli dua aja deh, Mang.
Jadi pas 20.000 ya.
Makasih ya tuh Bu Yola.
Ya, makasih ya, Mang.
Alhamdulillah udah dapet panglaris.
Udah di rumah sendiri tapi masih keinget-inget semalam ini.
Jangan-jangan ngikutin lagi.
Laki-laki kok penakut.
Di belakang kamu ada apa?
Ada apa, Mak?
Lewat tempat jurik tadi malam lagi.
Ampun, Mang Ocat.
Udah jalan, Mang Ocad.
Kamu tidak takut semalam?
Ya kan yang kita takut-takutin Kang Dadang atuh kum.
Maksudnya suara ketawa perempuan itu, Doi.
Kan setan memang ada.
Kata Pak Ustadz, setan itu memang ada.
Kalau Pak Ustadz bilang setan itu nggak ada, terus tiba-tiba muncul, baru saya.
Bagus juga cara berpikir kamu, Doi.
Setannya itu hebat ya, Kum.
Kamu ngapain sih?
Ngikut ngikutin suara ketawanya.
Ya kan memang semalam ketawanya setannya begitu atukum.
Nggak usah diikut ikutin.
Mau ngapain sih kamu?
Nggak usah ikut-ikut.
Sakit atuh kum.
Silahkan duduk, saya mau naruh sapu.
Boleh temenin ke dalam sebentar.
Kenapa tuh?
Temenin.
Kamu mah ada-ada aja kum.
Waalaikumsalam, Kang Dadang.
Lihat di mana mereka?
Saya antar yuk.
Kang Dadang lagi kesambet setan baik.
Gak mau ah.
Duluan ya, Cuk.
Baru dibilang baik.
Kamu sudah bayar cicilan motor?
Motor siapa tuh, Kum?
Sudah dibayar atau belum?
Semalaman saya nggak bisa tidur, Kum. Doi.
Masih kebayang gitu, Kum.
Emang judulnya apa tuh, Ceng?
Siapa yang main?
Dulu masih tidak penakut seperti ini.
Saya teh nggak pernah takut sama apa pun.
Sekarang jadi trauma.
Saya juga trauma.
Aku
Aku
Mak.
ke belakang bagaimana yang jauh berat tuh
Cepat kalian urus pernikahannya.
Mak nggak mau Sobri tinggal di rumah ini.
Kemet nggak boleh datang ke sini.
sampai jumpa lagi